Ketua Umum PPP yang juga merupakan Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional atau Kepala Bappenas,
Suharso Monoarfa memaknai Harlah PBB yang ke-48 adalah sebagai sebuah prestasi.
Bahwa PPP masih eksis sebagai salah satu partai politik yang dipercaya masyarakat.
Sejak didapuk kembali sebagai Ketua Umum Partai berlambang Ka'bah pada Muktamar ke-9 Desember lalu,
Suharso langsung memasang target yang tinggi bagi seluruh jajaran pengurus PPP untuk pemilu 2024 yang akan datang.
Tak sesumbar, ia pun menyebutkan bahwa PPP akan bekerja keras dalam hal kerja elektoral.
Dan bercita-cita untuk mengembalikan PPP ke masa kejayaan seperti tahun 1999 silam.
Pada saat itu, PPP masuk dalam urutan keempat.
Sebagai pemenang pemilu dengan perolehan lebih dari 11 juta suara.
Mensyukuri bahwa sampai pada usia yang ke-48 ini.
Partai Persatuan Pembangunan masih eksis sebagai partai politik dan juga partai pemenang pemilu.
Dalam pengertian bisa masuk ke lolos dari parliamentary threshold.
Yang kedua, kami kemudian menggunakan.
Memanfaatkan seluruh jejak-jejak sejarah kita yang lalu.
Prestasi-prestasi yang pernah dicapai oleh P3 di masa yang lalu itu.
Itu kita review, kita cari benang-benang kebaikannya.
Untuk kemudian kita gunakan dalam rangka pemilu 2024.
Salah satu kader PPP yang masuk dalam struktur baru kepengurusan DPP periode 2020.
Adalah Arwani Thomafi.
Yang menjabat sebagai Sekretaris Jenderal PPP.
Menggantikan Arsul Sani.
Dalam memaknai visi dan misi Ketua Umum pada target pemilu 2024.
Struktur baru kepengurusan PPP akan hadir ke tengah masyarakat dengan tiga pola utama.
Yang pertama, membangun organisasi partai yang modern dari tingkat pusat hingga daerah.
Yang kedua, menghadirkan ketua bidang isu strategis yang kompeten.
Agar dapat menjawab permasalahan sosial politik ekonomi.
Di tengah masyarakat.
Banyak hal juga yang Dan yang terakhir adalah
Menyiapkan tim khusus untuk fokus kepada kerja elektoral.
Dalam memenangkan daerah-daerah yang menjadi target PPP dalam meraup suara.
Jadi dengan wajah baru, ya, kekuatan baru, cara kerja yang baru.
Dan juga pendekatan baru.
P3 akan memposisikan sebagai jembatan bagi.
Untuk bisa lebih hadir dekat.
Di tengah-tengah masyarakat.
Oleh karena itu,
Pertama yang akan kita prioritaskan adalah.
Membangun ya organisasi ini bisa menjadi sebuah organisasi yang modern.
Organisasi yang mampu menyiapkan dirinya.
Untuk menggerakkan seluruh mesin partai.
Politik kita dari tingkat Indonesia.
Harlah PPP ke-48 menjadi momentum bagi seluruh kader PPP.
Untuk memberikan kontribusi maksimal kepada masyarakat.
Sebagai tanggung jawab moral sebuah partai politik.
Ausirion Dholu, Softan Herdiagama, Jakarta.
Kita menjemput mimpi.